Menceraikan Elsa.
Tapi memang gak mudah.
Gak segampang itu ngurus anak sendiri.
Baru berapa hari?
Harus kuat, harus.
Jangan nyakitin diri ya.
Nanti kamu telepon Berry sama Aji.
Kita ketemu di tempat sepi.
Kami ke sana sekarang.
Ku masih ada di sini, masih dengan perasaan.
Berat, Mas. Dahulu tak berubah dan tak pernah.
Ini berat buat kita semua. Aku masih yakin.
Seperti apa yang aku alamin.
Difitnah tapi tidak bisa melakukan apa-apa.
Masih dengan setia.
Apalagi waktu itu.
Gak ada yang percaya sama aku.
Tapi ada satu.
Tidak bisa berbuat apa-apa.
Nolongin diri dia sendiri aja gak bisa. Ku yakin kau tahu tanpa.
Kamu orang yang sama sekali gak pernah menyerah.
Eh,

Apalagi untuk keluarga.
Mata.
Tapi dekat di doa.
Dan mama juga punya aku.
Yang semua yang.
aku masih di dunia ini
di dunia ini
di dunia ini
Mama.
Ku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama.
Saat ini yang bisa kita lakukan adalah berdoa.
Walau pasti ku Terbakar cemburu. Kita berdoa untuk mama ya. Kita semua yang ada di sini.
Tapi janganlah kau ke mana-mana. Aku yakin Allah pasti akan dengar, Mas.
Ku yakin kau tahu.
Perlakuan saya dulu ke kamu.
Rindu, ku yakin kau tahu.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa engkau. Sekarang.
Kita tinggal nyusun rencana ya. Rencana A, B, C, apa aja. Aku yakin mama.
Pasti akan balik lagi.
Kemarin siapa orang di rumah yang menerima surat dari temennya Iqbal di penjara?
Waktu itu dia menitipkan surat dan kasih nomor telepon.
Saya ada sesuatu untuk Iqbal.
Itu dari Henry, saudaranya yang di penjara sekarang.
Dan di situ ada nomor saya.
Dan juga ada nomor Henry.
dan juga ada nomor henry
Kamu nyatet nomor teleponnya?
Ada, Bos, saya sempat.
Harus simpan nomor ini.
Kalau terjadi sesuatu yang menyangkut Iqbal.
Gue bakal perlu nomor ini.
Gue bongkar rahasia terbesar lo terhadap bos lo.
Maaf bos, soal itu saya nggak tahu.
Pampersnya kering, nggak basah.
Bentar dong sayang, bentar.
Papa kasih susu ya, buat susu ya.
Ini nih susunya.
Susunya udah siap.
Susunya udah siap.
Susunya udah siap.
Nggak mau juga.
Aduh dong Keisha.
Kok panik gitu kenapa?
Nangis terus, Ma, aku juga bingung.
Besok tuh ada meeting di kantor.
Aku belum siapin semuanya.
Ini ngurusin Keisha juga gak kelar, gak mau tidur terus.
No, ya udah kamu sabar dong.
Kalau sama anak kecil nggak boleh gitu.
Nino gak mau.
Udah, sekarang kamu istirahat aja di ruang tamu biar mama yang jagain Keisha.
Anak cakep, anak cantik. Susunya, Ma.
Tapi nggak mau tadi.
Udah tenang aja.
Dia ada angin tadi di perutnya.
Makanya gak enak perutnya ya.
Aduh, sayangku.
Bener aku tinggal.
Besokan kerja ya.
Kamu ragu sih sama mama?
Udah tenang aja.
Dah sayang cantik.
Kamu sama Oma.
Padahal ini semua pilihan aku.
Lalu menceraikan Elsa.
Tapi memang gak mudah.
Gak segampang itu ngurus anak sendiri.
Baru berapa hari?
Harus kuat, harus kuat.
Aku mau siapin barang-barang mama dulu ya.
Buat besok dibawa ke lapas.
Tinggal susun rencana yang terbaik buat mama.